Hashtag atau tagar percuma lapor polisi sempat menjadi viral di media sosial.
Menyusul dugaan kasus pemerkosaan anak di bawah umur.
Yang terjadi di Luwu, Sulawesi Selatan.
Langkah polisi yang menghentikan kasus tersebut pun berpotensi menurunkan tingkat kepercayaan masyarakat.
Terhadap penegakan hukum.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan pengamat kepolisian dari Institute Security and Strategic Studies,
Bambang Rukminto. Selamat malam, Pak Bambang.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Pak Bambang melihat kasus dugaan pemerkosaan yang terjadi di Luwu ini.
Bagaimana Anda melihat penanganan kasus ini?
Kenapa sampai kemudian kemarin itu muncul hashtag atau tagar percuma lapor polisi?
Yang seolah olah ini mengisyaratkan seperti kurangnya tingkat kepercayaan masyarakat.
Terhadap penegakan hukum di Indonesia?
Ekspektasi masyarakat kepada kepolisian itu sangat tinggi sekali.
Sebagai ujung tombak penegakan hukum, tentunya masyarakat berharap.

Keadilan bisa ditegakkan oleh aparat kepolisian.
Ketika kemudian muncul hashtag tagar percuma lapor polisi ini.
Ini menunjukkan bahwa masyarakat secara umum.
Tingkat kepercayaan masyarakat itu sudah semakin menurun terhadap kepolisian.
Bahwa terkait dengan kasus di Luwu memang ada perbedaan.
Pendapat di situ bahwa ada bukti yang sudah disampaikan ke kepolisian.
Ternyata tidak sama dengan yang disampaikan oleh pelapor.
Makanya kemudian ini menjadi problem dan kemudian sekarang menjadi viral kembali gitu loh.
Ini hanya kasus satu kasus saja, tapi mewakili dari banyak kasus.
Terkait dengan masyarakat.
Pada kepolisian. Hashtag polisi itu kemudian.
Oke, artinya bagaimana Anda melihat respons dari aparat?
Kemudian transparansi terhadap kasus ini. Sejauh ini Anda bagaimana melihatnya?
Karena ini kan kasusnya sempat dihentikan kan oleh polisi beberapa waktu lalu.
Kawan-kawan di kepolisian sering kali.
Semuanya itu sesuai dengan prosedur gitu.
Kita bisa memahami bahwa semua tindakan hukum itu harus dilakukan secara prosedural gitu.
Hanya saja apakah prosedural ini bisa memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Ini yang harus dijawab oleh kawan-kawan di kepolisian.
Normatif prosedural tentunya tidak bisa menjawab rasa keadilan masyarakat.
Sehingga muncul hashtag seperti ini.
Dan ini bukan hanya terkait dengan Luhut.
Tapi banyak kasus dengan pelayanan kepolisian kepada masyarakat.
Makanya ini harus menjadi bahan evaluasi secara menyeluruh oleh kepolisian.
Bukan dengan melawan.
Yang sekarang juga berkembang gitu loh.
Dengan membuat balasan hashtag seperti itu.
Seolah kepolisian ini menjadi defensif terhadap kritik yang.
Yang ada di masyarakat.
Oke, artinya keseriusan pengusutan atau penyelidikan kasus ini.
Bisa dibuktikan oleh polisi dengan cara yaitu.
Kembali membuka kasus ini begitu ya, Pak Bambang?
Kalau lalu.
Mas Mabes Polri menyampaikan bahwa.
Kalau ada bukti baru.
Ada baru.
Bisa dibuka.
Sejak awal karena.
Itu yang disampaikan oleh.
BH dan pelapor ini tidak sama dengan bukti yang.
Yang disampaikan penyelidik Polri sehingga.
Haruskah dengan membawa.
Atau memberikan bukti bukti baru yang.
Bagi pihak korban.
Atau pelapor ini seakan akan mungkin memberatkan.
Karena dengan adanya investigasi.
Kemudian penyelidikan terhadap bukti bukti baru itu.
Harusnya mungkin menjadi wewenang atau ranah dari pihak kepolisian.
Apalagi juga sebelumnya di kasus sebelumnya kan.
Sudah disodorkan bukti bukti.
Namun karena dirasa kurang kuat.
Artinya kasus ini kemudian di stop, dihentikan.
Kawan-kawan kepolisian seharusnya juga menerima.
Pendapat dari saksi pelapor.
Dan kemudian bukti-bukti.
Jangan mengabaikan bukti-bukti yang disampaikan oleh saksi pelapor gitu.
Menjadi rame karena kepolisian mengabaikan itu.
Saya melihatnya seperti itu.
Makanya kalau kemudian.
Baru kasus ini juga.
Sudah lama, sudah 2 tahun yang lalu.
Akan kesulitan gitu loh.
Hanya saja dan ini adalah kewenangan kepolisian.
Soal pembuktian ini.
Ini yang harus dikembangkan oleh kepolisian di sana.
Asistensi Mabes Polri tentunya sangat.
Dalam kasus ini gitu loh.
Terlepas dari itu.
Sampai ini jadi pembenar.
Bahwa pembenaran dari sp tiga.
Makanya ini harus dilakukan secara transparan.
LBH dan lain-lainnya.
Agar ini bisa diterima oleh publik.
Jadi ada pertimbangan CSI atau CSI.
Tadi seperti yang Pak Bambang sampaikan ya.
Untuk di penanganan kasus ini.
Pak Bambang, tadi Anda menyebutkan.
Seolah olah mengabaikan bukti bukti yang pernah ada sebelumnya.
Kenapa Anda melihat ada indikasi itu, Pak Bambang?
Yang disampaikan oleh LBH.
Berbeda dengan yang disampaikan oleh kepolisian gitu loh.
Makanya kasus ini menjadi viral karena.
Ketidaksamaan bukti itu gitu loh.
Ketika kepolisian mengabaikan.
Yang disampaikan oleh kawan-kawan LBH pelapor.
Makanya mereka tidak puas terhadap hasil dari.
Kemudian ini menjadi viral gitu.
Tadi kalau Pak Bambang sampaikan.
Ini bukan kasus pertama.
Artinya ada juga kasus kasus serupa.
Atau mungkin banyak kasus-kasus serupa sebelumnya.
Namun sekarang yang menjadi viral adalah kasus di Luwu ini.
Nah, kemudian kalau muncul adanya persepsi masyarakat bahwa.
Polisi kurang serius dalam menangani kasus ini.
Kemudian sampai ada hashtag atau tagar percuma lapor polisi.
Artinya ini akan berdampak pada citra polisi.
Selaku penegak hukum.
Dan bagaimana tingkat kepercayaan masyarakat terhadap penegakan hukum.

Luwu ini kan daerah sangat jauh dari ibu kota.
Daerah kecil gitu.
Itu bisa membuat meramaikan jagat medsos kita gitu loh.
Ini menunjukkan bahwa.

Responnya bukan hanya masalah kekerasan seksual di Luwu.
Tapi terkait dengan pelayanan-pelayanan kepolisian di bidang lain.
Gitu loh. Bahwa kasus kekerasan seksual terjadi kasus kekerasan seksual seperti itu di wilayah-wilayah lain.
Sama itu juga dirasakan oleh masyarakat.
Tapi di kasus-kasus lain, pelayanan polisi.

Masyarakat meresponnya menjadi tagar lapor polisi itu.
Oke, apa indikasi yang kemudian membuat Anda berpikir kurang penanganannya, kurang keseriusannya?
Artinya harus ada segera juga evaluasi dari pimpinan, dari Kapolri.
Mungkin untuk di level level atau di jajaran seperti reserse atau mungkin ke bawah, Anda melihat juga seperti itu kah?

Banyak hal yang terjadi di masyarakat.
Ketika masyarakat lapor kepada kepolisian, kemudian ternyata tidak ditanggapi.
Dan muncul pameo bahwa lapor polisi kehilangan bisa seperti itu.
Itu yang terjadi di masyarakat.
Kasus Luwu ini adalah puncak gunung es dari kasus-kasus yang lain terkait dengan pelayanan kepolisian gitu.
Mudah-mudahan kita menantikan bagaimana keseriusan dari aparat penegak hukum ya terhadap pengusutan kasus yang ada di Luwu ini.
Sehingga tidak ada lagi hashtag percuma lapor polisi, masyarakat pun juga bisa mengembalikan kepercayaan mereka terhadap proses penegakan hukum yang ada di Indonesia.
Terima kasih Pak Bambang Rukminto sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam Pak, sehat selalu.
Salam sehat juga untuk kawan-kawan CNN.